Kenapa sifat kamu berubah ketika kamu udah nikah sama aku, Mas?
Aku mau tahu alasannya, Mas.
Udah kita pulang aja.
Tapi papa udah jemput di luar.
Mama pulang dulu ya sayangnya, nanti ketemu lagi ya.
Mama jangan pergi.
Tapi mama harus pergi, sayang.
Mama janji nanti mama main-main ke sini lagi.
Dan mama ketemu sama Reina.
Nanti ketemu lagi kita.
Jauhkan mama dari rumah sekarang.
Di rumah ada Andin soalnya.
Kenapa nggak berhenti?
Kita udah sampai.
Saya mau ambil obat ibu yang ketinggalan dulu.
Ini saya balik lagi ya.
Turunin saya di sini.
Kamu aja yang ambil.
Sebentar aja kok.
Randy, kasihan Rena sendirian.
Tolong berhenti di sini.

Aduh.
Mama.
tidak mau pulang dulu ya
Reina ya. Aku juga.
Saya sama mama.
Mama. Mama pergi dulu.
Ya, kamu hati-hati.
Ya. Sus jaga.
huh jangan tubuh mu
Sus.
Bu. Mama pulang dulu ya.
Masalah Andin datang ke rumah.
Atau masalah siapa Andin.
Jika kamu tidak ingin saya pecat.
Oma sudah pulang.
Tadi ada mama aku.
Suster, emang ada yang datang tadi?
Itu Bu, tadi tetangga abis main ke sini, baru aja pulang.
Bukan tetangga, siapa?
Mana tetangga datang?
Itu mobilnya Al.
kalau ada apa apa
Dia. Mas, aku cuma. Cuma apa? Kamu tuh
Kamu denger ya?
Kamu yang harusnya denger, Mas.
Aku bener-bener gak ngerti deh sama kamu, Mas.
Kamu terkadang sifatnya baik, Mas.
Tapi terkadang kamu juga bisa marah, Mas, sama aku, Mas.
Kau bisa benci sama aku?
Salah aku apa emang?
Kenapa sifat kamu bisa berubah kayak gitu?
Ini semua pasti ada alasannya kan?
Kenapa sifat kamu berubah ketika kamu udah nikah sama aku, Mas?
Aku mau tahu alasannya, Mas.
tidak ada bapaknya dua puluh dua
Nggak bisa dia pulang.
Masuk, ini mau hujan.
aku bisa pulang sendiri kalau mau